Kepulan asap tebal membumbung tinggi dari kebakaran tempat pembuangan sampah ilegal.
Di Desa Sumberjaya, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, Minggu sore.
Kepulan asap pun menyelimuti ruas jalan tol Cibitung Cilincing.
Sehingga mengganggu jarak pandang para pengendara yang melintas.
Berdasarkan keterangan petugas damkar, pihak pengelola jalan tol sempat menutup sementara.
Arus lalu lintas di Tol Cibitung Cilincing untuk mengantisipasi terjadinya kecelakaan.
Tiga regu pemadam kebakaran dibantu warga setempat dikerahkan untuk mengatasi kebakaran.
Petugas memprediksi kebakaran melanda 2 hektar lahan yang dijadikan tempat pembuangan sampah ilegal.
Warga setempat menyatakan kebakaran terjadi sejak Sabtu malam.
Petugas damkar yang dibantu warga sempat berhasil memadamkan api.
Namun pada Minggu pagi, api kembali berkobar mendekati permukiman.
Ada api jadi gede lagi.
Tapi sempat ada api gede, Bang, apa asap aja?
Kita dapat laporan tadi sekitar jam 12.30-an.
Yang terbakar itu objek yang terlihat di belakang itu pembuangan sampah TPA.
Cuma sudah dinonaktifkan sudah lama, lebih dari 2 tahun.
Jadi yang terbakar ini sampah ya, Bang?
Yang terbakar sampah.
Kalau asal mula ininya Bang, apinya?
Asal mula itu dugaan sementara itu ada warga setempat yang
Ngangon kambing atau ada yang punya sawah juga di belakang.
Penyebab itu dari puntung rokok.
Tugas menduga kebakaran dipicu pembuangan puntung rokok dari pengembala kambing.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.